Jabatan Kepala Staf TNI Angkatan Udara Jumat pagi resmi diserahkan kepada pejabat yang baru, yaitu Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Serah terima jabatan berlangsung di Lanut Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dalam amanatnya sebagai Inspektur Upacara, Panglima Tentara Nasional Indonesia menekankan TNI Angkatan Udara harus mumpuni dan juga kuat.
Namun TNI Angkatan Udara juga harus berintrospeksi diri mengingat banyaknya kecelakaan yang menimpa TNI Angkatan Udara beberapa bulan yang lalu.
Selain itu, gelar kekuatan TNI Angkatan Udara yang selama ini berpusat di Pulau Jawa nantinya akan disebar ke seluruh pulau di Nusantara.
Marsekal Hadi Cahyanto adalah lulusan Akademi Angkatan Udara pada tahun 1980.
Ia mengawali karirnya sebagai penerbang di Skuadron 4 Lanud Abdurrahman Saleh, Malang.
Sebelum ditunjuk menjadi Kepala Staf TNI Angkatan Udara, ia menjabat Inspektur Jenderal Kementerian Pertahanan.
Kita akan melaksanakan yaitu kajian.
Akan lakukan yang terbaik adalah memperbaiki manajemen.
Bagaimana manajemen latihan, bagaimana manajemen pengadaan.
Dua manajemen aja itu yang bagus, itu tentunya akan menekan angka kecelakaan dan kita mengharapkan adalah zero kecelakaan.